Menuduh kamu penyebab.
Anaknya meninggal di kecelakaan.
Terus kamu mau jemput ya?
Tapi kan mama yang bilang sendiri.
Mungkin pada saat itu dia lagi emosi.
Emosi dia membaik dan.
Tadi kata Bapak ada yang mau Bapak sampaikan pada saya.
Mungkin soal pekerjaan, Pak.
Ada sesuatu hal yang sangat penting.
Yang ingin saya jelaskan sama kamu.
Tentang kredibilitas kamu.
Dan bagaimana situasi.
Sekarang kamu bersama saya di sini.
Akan menjemput Ibu Elsa.
Ya, suatu kemenangan yang cukup.
Patut berterima kasih kepada kamu.
Dan Irwan dan Tobi.
Jadi sampaikan sama mereka semua.
Nanti juga saya sampaikan kepada Tobi dan Irwan.
Untuk siap-siap besok, Pak.
Ada lagi yang harus saya kerjakan besok, Pak?
Kamu cuma fokus untuk
Untuk kepulangan Ibu Elsa.
Dan menjemput Ibu Elsa di lapas.
Saya sampai harus ikut mobil Bapak.
Cuma buat bilang itu aja.
Yang pertama gue ingin lakukan.
Bukan.
saya ingin menjelaskan
Gue menghirup udara bebas adalah.
Mengunjungi makam Keisha.
Akhirnya mama bisa bebas.
Tapi mama sedih.
Karena pas mama bebas.
Kamu malah udah gak ada.
Mama jadi gak bisa meluk kamu lagi.
Padahal mama udah janji.
Mama mau pelukin kamu.
Untuk nebus waktu kita yang sempat hilang.
untuk nebus waktu kita yang sempat hilang
Lo gak tidur?
Saya belum bisa tidur.
Lo pasti kepikiran besok ya, Sa?
Makanya nggak bisa tidur.
Ya mungkin ya.
gak mungkin ya
Saya nggak sabar nunggu besok.
Ya Allah, Noh.
Berarti besok Elsa udah bisa pulang?
Elsa besok bebas.
Aduh, Mama seneng banget.
Kamu pasti seneng ya, Noh ya.
Bahagia banget ya.
Pada saat Elsa pulang ke rumah.
Udah nggak ada.
Keisha udah di sorga sekarang.
Iya, tapi ada kemungkinan mungkin.
Mau nginep di rumah orang tuanya kali.
Oh, ya udah.

Pasti dia kangen kan sama mama papanya.
Ya pokoknya kamu atur aja.
Yang terbaik buat Elsa ya.
Ya, kita lihat besok nanti seperti apa.
Tapi menurut mama kita sebaiknya harus bikin selamatan ya, No.
Selamatan karena Elsa udah bebas.
Masa tiba-tiba bikin selamatan dan syukuran sih?
Ya, kita di satu sisi.
Mensyukuri karena Elsa udah bebas no.
Di sisi lain ya memang kita masih dalam suasana duka.
Karena kepergian Keisha sama.

Elsa mau bebas.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Ya, dibilang oke, I'm not okay, tapi ya.
Mama cuma berharap hukuman yang telah dijalani Elsa.
Bisa merubah dia.
Mungkin aku akan jemput Elsa sih.
Jemput, jemput ke mana?
Jemput ke lapas.
Kemarin kan Elsa udah jelas-jelas.
Anaknya meninggal di kecelakaan.
Terus kamu mau jemput yang.
Tapi kan mama yang bilang sendiri.
Mungkin pada saat itu dia lagi emosi.
Emosi dia membaik dan.
Mama gak yakin sih, Nin.
Elsa itu adik aku, Ma.
Aku juga kakaknya.
Aku cuma mau ngasih yang terbaik aja sama dia.
Dan semoga emosi dia bisa dia kontrol.
Ya, tapi kamu juga mesti.
Mesti bersiap kalau nantinya.
Dia masih tetap emosi sama kamu.
Karena kemarin jelas jelas sekali terlihat bahwa dia tuh sangat amat tidak suka.
Dan dia benar-benar nuduh kamu.
Aku mau bawa Rena ketemu sama Nino deh, Ma.
Jemput Elsa sambil bawa Rena.
Mama mau ikut nggak?
I'm doing this for you.
Mama akan temenin kamu.
Kita ke lapas sekarang.
Untuk menyelesaikan apa yang harus diselesaikan dari dulu.
Menjemput Ibu Elsa.
Sekali lagi selamat ya, Pak.
Dengan kebebasan dari Bu Elsa ini membuktikan.
Kalau benar-benar status seorang the winner dari Pak Amar itu tak terbantahkan.
Itu semua karena kerja keras kita bersama.
Jadi sangat mudah untuk seorang Pak Amar.
Sebenarnya kalau dipikir-pikir kita sudah cukup alot untuk mengerjakan kasus ini.
Kita harus menunggu 18 sampai 19 bulan untuk bisa menyelesaikan semua ini.
Tapi ya balik lagi.
Dengan kerjasama tim.
Kita bisa menyelesaikannya.
Terima kasih ya.
Cepat atau lambat, hanyalah sebuah masalah waktu, Pak.
Yang penting kemenangan untuk Pak Amar.
Dengan ini, karir Pak Amar jadi makin bersinar.
Sekali lagi selamat, Pak.
Tante Frozennya aku pulang.
Jadi aku bisa main lagi sama Tante Frozen.
Iya kan, Ma?
Terus kita ketemu Om Baik juga kan, Ma?
Semoga Om Baik gak sedih lagi.
Kalau masih sedih aku mau hibur Om Baik. Iya.
Mama mana ya?
Belum keluar dia.
Apa udah siap-siap belum sih?
Tadi sih Kiki udah coba ketok pintunya ibu kan, Mbak.
Tapi ibu nggak nyaut.
Apa ibu masih tidur kali ya?
Titip Rena sekarang ya. Iya.
Seneng gak? Seneng. Gak bisa nih. I just cannot.
Mama, ya sayang. Mama jadi ikut sama aku nggak?
Mama akhirnya decided.
Untuk gak jadi ikut menjemput Elsa.
Setelah semalam mama dengar bahwa Elsa akan bebas.
Rasa mama jadi gak karuan.
It bothers me the whole night.
Sepanjang malam jadi kepikiran.
Masih belum bisa seperti kamu.
Memaafkan dan menerima Elsa.
Setelah apa yang dia perbuat ke kamu.
Walaupun dia sudah menjalani hukumannya.
Masih berat nih rasanya.
Aku juga masih merasa ada ganjalan.
Gak apa-apa ya.
Mama belum bisa.
Mama belum bisa ikut untuk menjemput Elsa.
Saat ini yang mama rasakan adalah.
You know.
Forgive, but not forgotten.
Tapi sebagai ibu.
Yang kehilangan anaknya karena dibunuh.
Ini benar-benar berat buat mama.
It's so hard for me.
belum jelas kamu
Belum jelas kabarnya.
Dia ada di mana.
Aku ngerti kok, Ma.
Aku pun juga.
Mama tahu kan.
Apa alasan aku?
Elsa di kamu.
Kamu masih ada hubungan.
So, yeah, it's good.
Sudah mencoba untuk ikhlas.
Kalau mama gak bisa berarti aku aja.
Ajak Mirna aja kali ya buat temenin aku.
Nemenin kamu sama Rena.
Sama satu lagi.
Mama boleh titip sesuatu?
Untuk kamu berikan ke Elsa.
Mama sudah menyiapkan ini.
Seperti amanah Reina.
Elsa yang membukanya.
At least kalaupun mama tidak hadir.
Untuk menjemput dia dan bertemu dengan dia.
Surat ini sampai ke tangan Elsa.
Masih berat nih. Mas mau.
Masih keinget Roy terus.
Kamu jangan khawatir ya.
Mama nggak halusinasi ataupun.
Histeris lagi.
Kok ya. It's just too hard for me.